Niko Arisa Putra hanya bisa mengerang kesakitan saat menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bekasi, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Korban yang masih berusia 12 tahun ini mengalami luka di bagian pergelangan tangan akibat luka bacokan.
Peristiwa penganiayaan tersebut terjadi pada Kamis malam di Kampung Bulak Tinggi, Kota Bekasi, Jawa Barat, usai korban pulang bermain.
Menurut pihak keluarga, korban mengaku sempat dihadang oleh seorang pria berusia 30 tahunan yang menggunakan sepeda motor dan meminta sejumlah uang.
Korban pun tak mau memberikan uang. Kemudian pelaku mengayunkan senjata tajam jenis golok ke arah korban.
Kata dianya sih bilangnya sih dipalak.
Katanya iya dipalak, dia nggak ngasih, dia jalan, terus dia pakai motor langsung menghadang begitu, pakai motor dicegat dulu di depan dianya.
Pelaku berapa orang?
Oh, satu orang, cuma naik motor aja.
Korban yang merupakan anak yatim piatu tersebut kemudian ditolong seorang remaja untuk dibawa pulang dengan kondisi bersimbah darah.
Mengetahui sang cucu dalam kondisi luka, pihak keluarga membawanya ke rumah sakit terdekat untuk menjalani pengobatan.
Orang udah tua Pak, nyesek, darah. Jadi saya pamit, obat ke mana? Ke Jatirahayu nggak bisa.
Kalau nggak bisa jadi sih ke sono, ke rumah sakit sempurna itu.
Terus itu kagak bisa. Situ juga bayar, Pak, saya belum bayar no, saya baru mau ke sono ini.
Sebelum bayar, jadi motor anak saya yang bakal sekolah, saya bakal tandonan.
Hingga saat ini, belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian terkait pembacokan tersebut, karena masih dalam penyelidikan.
Kasusnya kini ditangani Polsek Pondok Gede dan Polres Metro Bekasi Kota.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.